Wanita yang akan mudik menuju Lampung ini tiba-tiba menangis saat diminta putar arah di pos penyekatan pramudik kawasan Jayanti, Kabupaten Tangerang, Banten, Selasa siang.
Pemudik yang tidak memiliki surat bebas COVID-19 ini pun memohon kepada polisi untuk diizinkan melintas.
Pasalnya, kondisi pandemi COVID-19 membuat dirinya terkena PHK sehingga tidak ada lagi penghasilan untuk memenuhi kebutuhan hidupnya sehari-hari di Jakarta.
Pemudik wanita ini pun akhirnya diminta polisi melanjutkan perjalanannya menuju kampung halaman.